Ya, demam game Pokemon yang saat ini sedang mewabah.
Ternyata dimanfaatkan oleh seorang penjual terang bulan di Tuban.
Untuk mengeruk keuntungan.
Dengan cara menghias jajanan terang bulannya mirip Pokeball.
Dan kini dagangannya pun laris diburu warga.
Demam Pokemon Go tidak hanya melanda masyarakat kota-kota besar.
Seperti Jakarta, Surabaya, Bandung, dan Medan.
Game online berbasis GPS ini juga digandrungi banyak masyarakat Kabupaten Tuban.
Yang mayoritas adalah kalangan remaja, pelajar, dan anak-anak.
Melejitnya popularitas Pokemon inilah yang menginspirasi Ani Herawati.
Penjual terang bulan untuk membuat kreasi baru dari terang bulannya.
Kini dikreasikan semirip mungkin dengan pokeball atau bola yang digunakan.
Untuk menangkap monster dalam game Pokemon.
Untuk ide awalnya kita akan mengikuti dari tren yang di masyarakat.
Ya, sekarang kan lagi musim game Pokemon.
Buat mencoba berkreasi dari terang bulan itu kan bentuknya bulat kayak.
Lalu kita kreasi dengan toppingan yang sesuai dengan karakter-karakter yang ada di permainan itu. Jadi.
Meski baru diperkenalkan 3 hari lalu lewat media sosial.
Terang Bulan Pokemon mendapat respon positif dari masyarakat.
Uniknya, sebelum melahap makanan yang dipesan.
Mereka biasanya berfoto narsis bersama terang bulan terlebih dahulu.
Tahu saya ya cari-cari ada hanya di tempat ini saja di Tuban.

Rasanya gimana ini?
Rasanya lebih banyak rasa, lebih variasi.
Milih makan ini tadi kenapa, Mas?
Karena ada sensasi itu, ingin mencoba terang bulan Pokemon ini yang lagi sekarang booming.
Untuk pembuatan terang bulan Pokemon, tak ada bedanya dengan pembuatan terang bulan pada umumnya.
Bahan dasarnya pun sama, yaitu tepung terigu, gula pasir, telur ayam, dan soda kue.
Yang membedakan hanyalah pada proses penaburan topping.
yang akan disusun rapi dan dikosongkan dengan air
yang akan disusun rapi agar membentuk seperti pokeball
Sedangkan harganya untuk satu porsi ukuran standar berkisar Rp35 hingga Rp40.000.
Bagaimana? Anda berminat?
Dion Fajar Arianto, Tuban.